Jawab apa-apa. Makanya saya dihajar. Kamu setia sama saya? Iya, Bos. Biaya? Ya. Bikin kopi buat Boris. Siap, Bos. Terima kasih, Bos. Sama-sama. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Tasik, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Kalau ada yang nyari saya,
Yang namanya Kang Cecep itu ngambil alih terminal cuma 2 hari ya?
Bos Bubun dari kemarin udah ke sini lagi.
Mudah-mudahan bidadari itu turun lagi ke pasar.
Perempuan yang waktu itu.
Kamu gak salah lihat.
Berkat kekuatan doa.
Bos sudah datang?
Bos saya cuma dia.
Di warung biaya.
2 hari yang lalu pulang dari sini, saya dihajar anak buah Kang Darman.
Yang mukul cuma satu orang.
Yang satu megangin.
Biarpun yang mukul cuma satu orang, rasanya dobel.
Saya nggak jawab apa-apa.
Makanya saya dihajar.
Kamu setia sama saya.
Bikin kopi buat Boris.
Terima kasih, Bos.
Punten, warung biaya sebelah mana?
Saya jadi malu ketahuan ngikutin dia.
Sekarang saya jadi tambah malu buat kenalan sama dia.
Doa kita tadi nggak lengkap.
Cuma pengen dia datang.
Nggak minta dipertemukan secara baik-baik.
Terus kenalan secara baik-baik.
Tadi yang terakhir kamu ngomong apa?
Saya baru saja dibikinin kopi sama biaya.
Belum sempat saya minum.
Udah diusir sama bos bubun.
Yang barusan baru masuk.
Barusan saya yang nunjukin warung biaya.
Dia mau apa?
Saya juga nggak tahu.
Saya mengantarkan titipan dari Bang Edi.
Mau dihitung dulu?
Risa udah melakukan kesalahan yang fatal.
Yang risikonya sangat besar buat saya.
Kalau kamu mau cari partner baru.
Kita perlu proses lagi.
Mulai dari nyari calon mahasiswa baru.
Sampai dia nanti bisa ikut KKN alias kuliah.
Daripada kamu susah-susah nyari partner baru.
Lebih baik kamu sama Risa lagi.
Kan kesalahannya baru sekali.
Bos jangan lupa.
Ada kesalahan dia yang lain.
Waktu itu saya udah berhasil nyopet 3 dompet.
Uangnya semua dia yang pegang.
Kalau kamu mau cari partner baru.
kalau kamu mau cari partner baru
Kamu di mana?
Lagi cari calon mahasiswa baru.
Di tempat kemarin aja.
Oke.
berarti makasih ya
Dia udah gak senyum lagi sama kita.
Nengok juga enggak.
Itu perempuan yang kemarin kamu berdua omongin?
Udah tahu namanya?
Saya nggak nanya dia orang mana.
Cuma nanya kerja di mana.
Dia kerja di mana?
Bilangnya di pasar.
Jadi tukang parkir.
Kalau yang cantik kayak gitu mah.
Saya juga suka.
Kita serang sekarang.
Kan ada Yayat.
Saya nggak percaya sama kamu.
Sama anjing kecil aja takut.
Takutnya cuma takut dijilat.
Tadi saya sama Ajun.
Ngikutin dia masuk ke pasar.
Terus waktu dia habis belanja.
Dia jalan ke tempat lain.
Terus saya sama Ajun ngikutin dia lagi.
Terus dia menghilang.
Sampai jumpa.